Kubikan sampah tersendat di bawah jembatan aliran Sungai Cikeruh.
Yang berada di Desa Tegalluar, Kecamatan Bojongsoang, Kabupaten Bandung.
Sampah yang tidak mengalir sejak 4 hari lalu ini mengeluarkan bau tak sedap.
Sehingga mengganggu aktivitas warga dan pengendara yang melintasi jembatan penghubung.
Antar kecamatan tersebut.
Seperti inilah kondisi berbagai jenis sampah yang tersendat di aliran Sungai Cikeruh.
Tepatnya di bawah jembatan penghubung antar kecamatan yang berada di Kampung Sapan,
Desa Tegalluar, Kecamatan Bojongsoang, Kabupaten Bandung, Minggu pagi.
Kondisi seperti ini sudah terjadi sejak 4 hari lalu.
Sempat tersendat dikarenakan air sungai yang meluap dan mengangkat sampah ke permukaan air.
Sehingga tersangkut di bawah jembatan yang tingginya sejajar dengan permukaan air sungai.
Menurut warga sekitar, sampah yang terdiri dari sampah rumah tangga, sampah pasar,
Hingga bangkai hewan ini berasal dari Gede Bage, Kota Bandung dan Rancaekek, Kabupaten Bandung.
Mengingat aliran Sungai Cikeruh ini mengalir dari dua wilayah tersebut.
Kondisi seperti ini dimanfaatkan sebagian warga untuk memungut dan memilah sampah.
Yang bisa didaur ulang ataupun dijual.
Menurut penuturan Imron Kholidi, salah satu warga yang kediamannya tak jauh dari aliran sungai ini.
Sampah sudah tersendat di bawah jembatan sejak satu bulan terakhir.
Sampah akan terbawa arus ketika air sungai tidak terlalu tinggi.
Dan akan kembali tersendat di jembatan apabila air sungai meluap.
Udah ada satu bulannya, kurang lebih satu bulan. Satu bulan. Ini sampah apa aja sih? Sampah rumah tangga, sampah itu apa dari pasar.
Dari mana sih ini aliran sungainya?
Dari Gede Bage. Gede Bage kota ya, Kota Bandung ya.
Sama dari mana lagi?
Bapak sebagai warga terganggu?
Sih Pak sama kayak gini? Ya iya terganggu, sangat-sangat terganggu.
Kayaknya itu jembatan di.
Ini tinggiin lah.
Sementara itu menurut Ketua RT setempat Enceng Sudarsono,
Hingga kini belum ada penanganan sampah dari pihak pemerintah terutama desa.
Bahkan menurut Enceng, selain mengeluarkan bau tak sedap,
Akibat sampah yang tersendat ini, air sungai kerap kali meluap.
Dan membanjiri permukiman warga yang berada di dekat bantaran sungai.
Ini ya, tiap banjir itu sampah datang.
Ada upaya nggak sih Pak dari pemerintah setempat?
Dari pemerintah setempat nggak ada.
Nggak ada ya.
Selalu bersihkan ini siapa, Pak?
Ini sama masyarakat.
Sampah yang tersendat di bawah jembatan akan terbawa arus ketika debit air sungai mulai menurun.
Kondisi seperti ini juga sering kali ditangani oleh anggota TNI Satgas Citarum Harum.
Dengan mendorong sampah agar bisa melewati jembatan dan mengalir dengan peralatan seadanya.
Selain penanganan masalah sampah yang harus segera dibersihkan,
Warga juga berharap agar pemerintah Kabupaten Bandung untuk merenovasi jembatan agar ditinggikan.
Dan membuat tanggul di bagian bahu sungai.
Agar saat air sungai tengah meluap, sampah tidak tersendat di bawah jembatan.
Dan air sungai tidak meluber membanjiri permukiman warga yang berada di sekitar bantaran Sungai Cikeruh. Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.